Mengapresiasi program vaksinasi pelajar door to door yang digelar oleh Badan Intelijen Negara. Presiden pun berharap program tersebut dapat dilakukan secara berkelanjutan di kemudian hari. Kamis siang Presiden Joko Widodo meninjau vaksinasi pelajar dan door to door yang digelar Badan Intelijen Negara atau BIN di Madiun, Jawa Timur. Didampingi Kepala BIN Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan, Presiden Jokowi meninjau vaksinasi pelajar di SMPN 3 Mejayan dan vaksinasi door to door di Gang Kampung Pesilat. Dalam kesempatan tersebut, Presiden mengapresiasi BIN khususnya terhadap vaksinasi door to door. Ya, hari ini saya melihat, meninjau program vaksinasi, baik untuk yang di sekolah-sekolah maupun door to door yang dilaksanakan oleh BIN. Utamanya saya sangat mengapresiasi program door to door ini karena memang ini adalah jemput bola, mendatangi masyarakat, datang ke kampung, kemudian langsung divaksin di rumah masing-masing.
Presiden Jokowi pun berharap program tersebut dapat dilakukan secara berkelanjutan di kemudian hari.